Lembaga survei Poltracking Indonesia melakukan survei pada 27 Januari 2018 sampai dengan 3 Februari 2018.
Pada survei dengan 1.200 responden ini, nama wakil presiden saat ini Yusuf Kala menempati posisi teratas menjadi calon wakil presiden dalam pemilihan presiden 2000.
Berikut data selengkapnya.
Berdasarkan hasil survei Poltracking Indonesia, nama Wakil Presiden Jusuf Kalla menempati posisi teratas calon wakil presiden dalam Pilpres 2019.
Pada pertanyaan semi terbuka dengan 20 kandidat calon wakil presiden, terdapat 7 nama dengan perolehan di atas 4%.
Nama Muhammad Yusuf Kala jauh memimpin dengan angka sebesar 19%.
Kemudian diikuti Gatot Nurmantyo, Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY, Ridwan Kamil, Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar atau Cak Imin, dan Khofifah Indar Parawansa.
Bahkan jarak tingkat elektabilitas Yusuf Kalla dengan puluhan tokoh besar lain cukup.
Sementara itu, jika nama JK dihilangkan dalam pertanyaan nama-nama calon wakil presiden, perubahan persentase menjadi lebih menarik.
Di mana putra sulung Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono yakni Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY menjadi kandidat wakil presiden terkuat.
Agus menjadi kandidat dengan nilai tertinggi yakni 12,4%.
Baru kemudian disusul nama Anies Rashid Baswedan, Gatot Nurmantyo, Ridwan Kamil, Muhaimin Iskandar atau Cak Imin, dan Khofifah Indar Parawansa.
Siapa pun yang menjadi pilihan Jokowi atau capres lainnya, ada tiga faktor yang akan mempengaruhi sosok cawapres dalam Pilpres 2019.
Antara lain, tren populisme berbasis agama, kemudian berlatar belakang ekonomi atau pengusaha, dan ketiga adalah mampu menggaet pemilih muda atau milenial karena diprediksi banyak bermunculan di